Jangan ikut campur lu.
Pahlawan kesiangan ternyata.
Nggak usah ikut campur.
Oh, gue akan ikut campur.
Apa urusan kalian bertiga?
Bikin dua perempuan seperti mereka teriak-teriak sendirian, kenapa?
Ada apa sebenarnya?
Mending gak usah ikut campur. Lo gak tau apa-apa kan?
Tante ini yang salah.
Dia belok nggak pakai sen.
Ya, gue nggak sengaja.
Itu anak belum sampai juga ke Sukabumi.
Yaudah Yun, kalau udah sampai tolong kabarin aku ya.
Makasih ya, Yun.
Kalau kayak gini mau hubungin siapa dong?
Nanti dia malah jadi TO lagi.
Pening pala mami.
Mau duduk aja.
Masa pembantu gini hari belum bangun?
Bangun kerja, ayo.
Ini bantal gak pernah dicuci apa di apa?
Kok bau banget sih?
Saya dikatain berisik.
Ada apa, Bu?
Sekarang kan udah siang.
Kerjaan udah banyak gini.
Cucian banyak kok gini hari belum bangun.
Ayo sok, ayo cepet ah.

kita udah ragas
siapa kondisinya udah berhenti juga

Tilu.
Mau ingetin lo supaya nggak ganggu Chandra lagi.
Lex, Rey Moraga, Lex.
Tahan lo semua.
Gawat, ada anak Black.
Ajak Rey gabung ke Black Cobra lagi.
Gue mau bikin Ray Moraga berutang budi dulu sama gue.
Bukannya kita yang minta bantuan dia.
Tapi dia bakal datang sendiri untuk bantuin kita.
Kainget wae euy sama si Kang Ewo.
Mami kangen ya?
Ya samperin lah.
Ada si teh sepet pahit teh.
Padahal saya teh lebih gelis, lebih ngetop, ratu endorse.
Tapi si Akang mah sudah terpikat sama si teh pahit alias si teh manis, teh sepet.
Perjuangan cinta emang mesti kayak begini ya.
Ya udah, mami pepet terus, jangan kasih ampun, oke?
Ditabrak ieu teh, diseruduk.
Mobil siga bawa banteng geuningan main nyeguduk.
Teung-teuingan mah kudu disambit ieu mah.
Diseruduk mobil urang somplak.
Budak bangor teu pake panon.
Looking looking mana teh nya?
Tau lo gimana sih?
Tante yang belok nggak pakai lampu sen. Saya harusnya minta ganti rugi ke tante karena mobil saya rusak.
Euleuh euleuh. Minta ganti rugi. Gelo maneh teh udah belum pisan eta otak.
Iya, soplak, urang nu rugi.
Dan kalau tante nggak mau ganti rugi, saya akan hancurin itu mobil.
Ngancem maneh teh.
Lu kalau ngomong tuh dijaga, jangan asal ngomong.
Iya, gue ngancem. Dan gue bukan sekedar ngancem.
Gue bakal hancurin nih mobil.
Batu, nah main batu.
Kunaon kudu main? Aduh, batu segede gunung eta teh.
Jangan ikut campur lu. Ada pahlawan kesiangan ternyata. Ayo sih.
Gak usah ikut campur.
Oh, gue akan ikut campur.
Apa urusan kalian bertiga bikin dua perempuan seperti mereka teriak-teriak sendirian?
Kenapa? Ada apa sebenarnya?
Lo mending gak usah ikut campur. Lo gak tau apa-apa kan?
Tante ini yang salah. Dia belok nggak pakai sen.
Nggak sengaja gue senggol.
Udah, jangan dengerin dia-dianya yang kebut-kebutan, pepet-pepetan.
Iya, ini semua tuh bukan salah nyokap gue doang.
Lu nya aja kebut-kebutan, lu pikir jalanan punya nenek moyang lu apa?
Kalian bertiga dengar sendiri kan?
Jadi kalian gak pantas kalau kalian minta ganti rugi sama mereka.
Eh, gue bilang sama lo ya.
Lo kalau mau ikut campur, itu artinya lo cari ribut sama kita.
Dan lo gak tau siapa dia.
Oh, gue tahu siapa kalian.
Kalian semua itu cuma anak-anak yang ada kerjaan.
Yang bisanya main ugal-ugalan di jalan.
Iya teh tawuran.
Sudah bagus.
Sudah bikin.
Banget. Neng Bella ini cowok yang.

Sampai jumpa.